Saudara, identitas pria penerobos pengamanan Presiden Joko Widodo di Konawe, Sulawesi Tenggara terungkap.
Pelaku merupakan pegawai negeri sipil yang diberhentikan atas dugaan ijazah palsu.
Kepala Badan Kepegawaian dan Pengembangan Sumber Daya Manusia Konawe,
Menyebut bahwa pria penerobos pengamanan Presiden Joko Widodo di RSUD Konawe adalah seorang PNS bernama Mahyudin.
Ia merupakan ASN di tahun 2010 dan menjabat sebagai Sekretaris Desa Awuliti, Kecamatan Lambuya.
Namun Mahyudin diberhentikan menjadi PNS setelah ada laporan warga.
Terkait dugaan pemalsuan ijazah dan dokumen.
Kepegawaian.
Bahwa yang bersangkutan itu proses pengangkatannya tidak prosedural.
Diduga terjadi pemalsuan dokumen, itu dugaannya.
Sehingga data tersebut diproses dan pada tahun 2012 dari BKN.
Menerima surat dari pemerintah daerah melakukan penonaktifan atas data-data Pak Mahyudin dan kawan-kawan.
Sesaat sebelum Presiden Jokowi menyampaikan keterangan di RSUD Konawe,
Tiba-tiba ada seorang warga yang menghampiri presiden.
Meski sempat memegang tangan Presiden, Paspampres dengan sigap langsung menghadang tindakan tersebut.
Pihak Sekretariat Presiden mengatakan warga itu ternyata ingin menyampaikan masalah kepegawaiannya sebagai PNS di Kabupaten Konawe kepada Presiden.